eh eh eh bapak bapak ibu kenapa kenapa

Saya juga terbuka.
Dia manusia, bukan tuyul, Pak. Alasan aja.
Coba sentuh anak saya. Berhadapan dengan saya.
Apa kalian nggak tahu anak saya ini sedang sakit?
Bohong! Serahkan anak itu pada kami.
Apa yang dibicarakan suami saya itu benar.
Anak saya sakit sejak lahir, Pak.
Dia setiap hari selalu sakit kepala, Pak.
Jadi saya minta, tolong jangan ganggu anak saya ya, Pak.
Tapi Pak, beberapa hari ini banyak warga yang kehilangan uang.
Oh, jadi kalian ini menuduh anak saya yang mengambil uang kalian.
Kalian menuduh anak saya ini tuyul.
Atas dasar apa kalian menuduh anak saya ini tuyul?
Karena nggak punya rambut.
Terus kalian menuduh anak saya ini tuyul mengambil uang kalian?

Kalian lihat sendiri sejak sakit.
Kami tidak tahu kalau Bapak punya anak yang sedang sakit.
Apalagi Bapak selalu tertutup.
Belakangan ini banyak warga yang kehilangan uang, Pak.
Ya, mereka menyangka Bapak melihara tuyul.
Ada kok, Pak, warga yang melihat tuyul di rumah Bapak.
Anak kecil seperti tuyul.
Termasuk saya.
Sebaiknya sekarang kalian keluar dari rumah saya.
Sebelum kalian ini saya laporkan ke polisi.
Kalian sudah masuk rumah saya tanpa izin saya.
Pergi sekarang, keluar!
Bapak, ibu-ibu, kita pulang.
Di dalam nggak ada tuyul.
Pak RT.
Pak, sekarang begini ya.
Begini, begini.
Dengerin ibu-ibu bapak-bapak ya. Sekarang kalau begitu pegang aja tuh kepalanya anak tuh. Nyampe apa kagak? Nah.
Pak RT.
Bu, di dalam itu nggak ada tuyul.
Nah, yang digendong sama Bu Handoko itu anaknya.
Bukan tuyul, jadi manusia.
Ayah bilang dia itu ngeles aja, Handoko.
Bu, kita udah lihat, Bu.
Kita sudah lihat bertiga.
Udah ngeliat kenyataannya.
Ya kan, Pak?
Kalau setelah kejadian ini masih ada juga duit warga yang hilang.
Kita tangkap aja itu anak tuyul.
Sekarang udah lihat, kita pulang.
Mereka kagak jadi diusir warga.
Bagaimanapun keadaan kamu.
Mama bangga, nak.
Ini buat aku, Bang.
Bagus banget, Bang, cincinnya.
Itu buat kamu.
Dan abang akan kasih yang lebih.
Mau nikah sama abang.
Ih, abang kan udah punya istri.
Tapi abang udah capek.
Istri abang tuh setiap hari mikirnya.
Jadi aku jadi istri yang kedua, Bang.
Nggak mau, Bang.
Kamu akan abang jadiin istri yang pertama.
Karena si Indri.
Bapak-bapak, ibu kenapa? Kenapa? Dompetnya hilang lagi ya? Oh, dompet saya juga hilang nih.
Tenang, tenang, tenang.
Saya punya cara.
Sebentar lagi kita bakal ngeliat tuh tuyul.
Karena dengan tepung ini.
bakal nempel di beratnya
Aldebaran itu tuyul.
Emang tuyulnya ada?
Benar, tunggu aja.
Kan udah saya bilang.
Masalah ini kagak bisa dibiarin begitu aja.
Aja. Udah.

Besok Noni udah boleh main keluar dong.
Noni sekarang bebas untuk main di luar ya.
Karena sekarang warga ini sudah tahu siapa Noni.
Jadi Noni nggak perlu sembunyi lagi.
Berarti Nani boleh jalan-jalan sama Mama dong.
Mas, kok perasaan aku malam ini nggak enak ya?
Soalnya Mas, dari tadi sore aku dengar suara lolongan anjing terus.
Gimana kalau kita masuk aja, Mas?
Nggak usah, biar Noni di sini saja.
Nanti kan kalau Noni tidur udah ngantuk, baru kita bawa ke dalam.
Ya. Gak usah, Ma.
Ini mau duduk di sini aja.
Bapak-bapak, malam ini kita basmi yang namanya tuyul.
Supaya tidak ada lagi duit warga yang hilang di komplek ini.
Kita tangkap dan kita bakar.
Si Midun bertindak sembarangan banget nih.
Ngumpulin orang tanpa izin Pak RT.
Harus buru lapor Pak RT nih.
Tamat riwayat anak lu malam ini, Handoko.
Ada apa, Sep?
Sep, kamu ngomong yang betul.
Jelasin sebetul-betulnya.
Ini soal yang kemarin, Pak.
Provokasi warga supaya nyerang rumah Pak Handoko.
Aduh, ada apa lagi?
Kagak.
Dia ngina.
Mana dia?
mau di bawah kapan